Hampir 100% tiket kereta api habis saat arus mudik Lebaran.
Peningkatan pembelian tiket terjadi sejak 30 hari sebelum pemesanan dibuka.
Beberapa hari jelang Lebaran, Stasiun Kertapati Palembang dipadati penumpang yang akan melakukan perjalanan mudik.
Tahun ini, Kereta Api Indonesia Divre 3 Palembang menyiapkan 56.124 tempat duduk.
Untuk kereta api Bukit Serelo relasi Kertapati Lubuk Linggau,
Kereta api Rajabasa relasi Kertapati Tanjung Karang.
Dan kereta api Sindang Marga relasi Kertapati Lubuk Linggau.
Yang 99% sudah habis terjual atau sebanyak 55.124 tiket.
Pemesanan tiket sudah dilakukan pemudik 30 hari sebelum pemesanan tiket mudik dibuka melalui online pada bulan lalu.
Posko angkutan mudik juga dibuka di sejumlah stasiun, mulai 5 hingga

Dengan ekuaran 116 petugas tambahan yang akan bertugas di titik rawan bencana.
Serta melakukan pemeriksaan secara berkala.
Menjadi 56.424 tempat duduk. Jadi ada peningkatan sekitar 3.864 tempat duduk. Untuk tiket sampai dengan saat ini.

Sebenarnya kalau sudah dijual online dan setiap hari sesuai dengan jumlah yang disiapkan, sudah tidak ada puncak.
Karena memang sudah sama penjualan.
Kami sudah menyiapkan semua dan kami sudah jualkan di awal.
Anggota sehingga tidak ada antrian di loket maupun di stasiun.
Pemudik selalu memesan tiket satu bulan sebelum keberangkatan setiap tahun agar tak kehabisan.
Awal sih soalnya dari ini kan baliknya ke Lila, dari Lila ke kampung lagi sehari, jadinya 2 hari. Oh gitu, memang.
Ini ya, cepat ketemu keluarga juga ya di sana ya.
Ini apa memang tinggal di Palembang kerja?
Memang setiap tahunnya mudik untuk cuti bersama setiap tahun mudik ya.
Akhir pekan diperkirakan seluruh tiket kereta api di Divre 3 Palembang sudah habis terjual.
Reski Oktora, Muklas Diferensial, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.